Wah, bagus banget ya tempatnya.
Tempat ini banyak banget spot-spot buat foto-foto, buat OOTD.
Namun, tahukah Anda bahwa tempat ini adalah sebuah warteg?
Banyak makanannya dan penasaran kan makanannya seperti apa?
Yuk kita lihat.
Warteg Nako berlokasi di Jalan Pajajaran Bogor, dijuluki sebagai warteg yang instagramable.
Mengusung konsep urban industrial minimalis.
Hampir semua pengunjung menjadikan sudut-sudut cantik gerai ini untuk foto.
Mulai dari sudut tangga, bangunan atas, hingga ruangan outdoor.
Untuk makanan ada 10 hingga 13 menu sayur dan lauk yang bisa dipilih.
Menunya dirotasi setiap hari.
Supaya pengunjung yang sering datang gak bosan.
Tidak hanya itu, warteg ini juga menyediakan dua pilihan nasi.
Yaitu nasi putih dan nasi merah untuk yang sedang diet.
Bagus untuk foto-foto, untuk nongkrong bagus juga.
Selain itu enak aja sih, adem karena banyak agak outdoor gitu dia, jadi banyak udara.
Kita perpaduan dari warteg, warung nasi, dan warkop yang udah familiar lah di Indonesia.
Meski sudah tanggal tua, tenang.
Banyak paket nasi ramah di kantong yang tersedia dengan nama-nama unik.
Seperti paket anak kos, paket krisis, paket akhir bulan, paket tengah bulan, paket awal bulan, dan paket gajian.
Dari segi cita rasa makanan di sini hampir sama dengan warteg-warteg yang biasa ditemui.
Namun yang membedakan adalah suasana dan juga ada wifi gratis dan bisa foto-foto secara instagramable.
Lanjut makan ya.
Tapi nggak semua warteg itu identik dengan murah meriah loh.
Seperti kalau Anda berkunjung ke Warteg Gang Mangga yang legendaris di bilangan Glodok, Jakarta Barat ini.
Dipatok harganya mulai Rp15.000 hingga Rp20.000.
Jadi jangan kaget ya, kalau seporsi nasi rames dengan lauk belum termasuk minum, harganya bisa sampai Rp70.000.
Warteg ini dari tahun 19.
Spesialnya sih 24 jam ya, setiap hari ada menu terus ya.
Terus apalagi pete, orang-orang pada suka kan, yang di warteg-warteg nggak ada.
Ayam serundeng, ikan tengirinya, aduh pokoknya ya bikin orang ketagihan deh.
Banyak teman saya juga makan di sini gitu.
Apalagi kalau siang jam makan gitu sini rame.
Nah, sekarang kita mau icip-icip makanan yang ada di Warteg Gang Mangga.
Bisa dilihat tadi aku ambil yang namanya pete, katanya di sini terfavorit, terlegend.
Dan ada kerang, cumi, dan nggak afdol kalau misalnya ke warteg nggak makan telur goreng.
Yuk kita coba.
Nah, kalau Anda, menu makanan apa di warteg yang paling jadi favorit nih?
Tim Liputan CNN Indonesia.